Ibu Suko, terima kasih sudah bergabung bersama kami dalam The Central Bank kali ini.
Pemirsa, demikian The Central Bank untuk edisi kali ini atas nama seluruh tim kerja.
Dan nantikan perbincangan kami lainnya dalam program The Central Bank selanjutnya.